Satu orang, kirain sudah 100 orang.
Abah, 100 itu kan awalnya dari satu, Bah.
Ya sudahlah, Abah udah ngantuk.
Bilang sama dia kalau sudah 100 baru nelpon lagi ke Abah. Ya.
Ya, Abah kok gitu sih?
Ya Allah, jagalah Bang Alif di Kampung Golai.
Kok bisa sih disembuhin gue?
Itu sebenarnya siapa sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana? Sudah baikan?
Rif, gue mau tanya sama lo.
Kok lu bisa sembuhin gue dengan kata-kata di buku ini?
Ini apa sih sebenarnya?
Biar saya jelasin.
Boleh saya duduk?
Sebenarnya bukan saya atau enggak Al-Quran yang menyembuhkan.
Tapi Allah Subhanahu wa taala.
Apa manfaatnya kita beragama?
Apalagi masuk Islam atau nurut.
Dalam ajaran agama,
Ada yang namanya aturan-aturan.
Dan aturan-aturan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala.
Dan kalau kita mengerjakannya dengan baik.
Dalam diri sendiri.
Kalau Mas Robi punya masalah.
Dan kalau kita melakukannya secara baik.
dan kalau kita melakukannya secara baik
kita akan menanggungnya
masih ada kesempatan buat gue untuk
memeluk agama islam
Adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala.
Itu semuanya hidayah.
Sebelum Mas Robi.
Masuk Islam karena tekanan.
Karena kalau Mas Robi masuk Islam karena tekanan itu bukan jawabannya.
Harus dari hati yang tulus.
Kalau emang seperti itu, saya akan bimbing Mas Robi untuk masuk Islam.
Dan Ayu, Mbak Ayu sebagai saksinya.
Tadi artinya Mas Robi percaya tidak Tuhan selain Allah.
Dan bersaksi Muhammad adalah utusan Allah.
Alhamdulillah sekarang Mas Robi sudah menjadi muslim.
Oh, aku menyayanginya dari ufuk. Sekarang.

Najwa. Najwa. Udah.

Najwa, Abah perhatikan sejak Ali pergi ke kampung Golai itu.
Kamu setiap hari kerjanya hanya ngelamun, ngelamun, ngelamun terus.
Najwa gak apa-apa kok, Bah.
Tidak usah terlalu dikhawatirkan dan dipikirkan.
Kalau bukan jodoh, ya bagaimana lagi?
Enggak, Najwa gak mau, Bah. Najwa cuma pengen nikah sama Bang Alif.
Najwa, dunia ini tidak sedaun kelor, luas.
Masih banyak laki-laki yang lebih bagus dan lebih keren daripada Ali.
Kamu tinggal pilih saja.
Najwa tahu, Bah. Di luar sana tuh banyak banget lelaki yang lebih baik.
Tapi cuma Bang Alif yang punya kehidupan yang semenarik ini.
Dan Najwa pengen mengalaminya bersama dia, Bah.
Bang Alif telpon, Bah.
Sebentar ya, Bah.
Iya, ini Najwa sama Abah lagi jalan pulang.
Jangan teleponan terus sama anaknya kiai.
Abah, Abah apaan sih, Bah?
Semoga ke depannya lebih baik lagi ya, Bang.
Abang hati-hati ya di sana.
Kabarin Najwa kalau ada apa-apa.
Bah, Abah tahu nggak, Bah?
Bang Alif itu berhasil.
Membuat satu orang di Kampung Golai menjadi mu'alaf, Bah.
Kirain sudah 100 orang.
Abah, 100 itu kan awalnya dari satu, Bah.
Ya sudahlah.
Abah udah ngantuk.
Bilang sama dia kalau sudah 100 baru nelpon lagi ke Abah.
Ya, Abah kok gitu sih?

jadalah bang alif jadalah bang alif
Di Kampung Golai.
Lindungi dia ya Allah.
Hamba mohon kepadamu ya Allah.
Pilihan hambamu ini sampai hari ini tidaklah salah.
Jagalah pemuda itu di sana.
Jagalah dalam menyebarkan ajaranmu.
Dan jagalah dia untuk anakku, ya Allah.
Bah, yaudah ayo kita pulang, Bah.
Kita sekarang mau pindah dari sini.
Soalnya nggak mungkin tinggal di sini, apalagi kalau saya udah berhijrah.
Dan sekarang saya benar-benar mau tobat.
Dan menjalankan ajaran Islam sebaik-baiknya.
Masya Allah, saya senang mendengarnya.
Satu lagi, Liv.
Karena udah gak sopan sama kamu.
Suka meremehkan kamu.
Tapi saya berterima kasih sekali loh.
Udah mau bantuin saya dan keluarga saya.
Dan juga saya bilang terima kasih ya.
Karena Mbak Ayu dan juga Mas Robi sudah menerima saya.
Dan jangan lupa ibadahnya.
Kalau gitu kita pamit dulu ya.